Apabila ditotalkan, bisa mencapai 175 juta rupiah sekali panen.
Nah, kemudian muncullah boikot ini.
Ada sejumlah pasal yang menjadi perbincangan publik.
Jadi kebetulan punya koneksi yang bisa nyambungin ke gue.
Kesibukan warga di sini tak lepas dari urusan bunga.
Itu akan cukup menyulitkan bagi kami semua.
Biasanya festival arakan sahur ini dilakukan sekali dalam sepekan selama Ramadan.
Ataupun klien Anda nih terjebak pinjol.
Dan juga area peternakan.
Termasuk juga misalnya jika tentu salah satu di antara pasangan 01 dan 03 itu.
Nah, yang salah satu yang menyita perhatian publik adalah kunjungan Pak Jokowi ke Rusia, ke Ukraina.
Jadi balik latihan lagi di minggu kedua mulai dari hari Senin.
Ya sebenarnya programnya sampai POP nggak jauh beda ya.
Nggak punya. Jadi di sini. Iya, ya, masih bertahan saya tempat di sini.
Untung dan rugi sudah dirasakan oleh Aldo.
Melalui serangan konsulat Iran di Syria.
Jus, es dawet durian, dan sambal tempoyak.
Kita dari tahun lalu sampai ke tahun ini gitu.
Hingga September 2023 saja.
West Bandit ikut IBL musim depan.
Dan gue menemukan si kinesio ini gitu.
Satu demi satu kerbau disembelih.
Sangat minim atau bahkan saya khawatirnya.
Ya, sehingga untuk merevitalisasi JPL-JPL tersebut tentunya butuh biaya besar.
Lalu potongan kecil yangko dibungkus menggunakan kertas minyak supaya tidak lengket.
Sehingga pemilik hewan bisa melihat langsung proses operasi dari jendela.
Cukup penting, terutama di Indonesia.
Karena semua upayanya selama puluhan tahun tersebut.
Medis biasa dan semua orang bisa.
Jika berbuka, berbukalah dengan yang sayang.
Bahkan Mas Bram, kalau kita bicara tentang salah satu kewenangan KPK yaitu penyadapan.
Tapi nggak juga sebenarnya, karena yang biasa makan di sini sukanya yang tipis tapi garing.
Ada 5, ada 4.
Nah, soalnya kan dulu kan gue elit kan.
Sejak Jumat sampai dengan nanti hari Minggu pekan ini ya.
Dan hanya di beberapa tempat saja menjadikan tidak sebidang.
Ini atau beberapa minggu yang lalu saya katakan kayaknya nggak bisa.
Tetapi dana likuiditas global ini sangat banyak.
Dia kalau cerita sampai rumah itu bisa sampai jam 10.
Kedua, luangkan waktu untuk diri sendiri.
Adapun hak-hak anak yang harus dipenuhi antara lain hak sipil dan kebebasan, lingkungan keluarga dan pengasuhan alternatif,
Itu menjadi satu yang kemudian mendowngrade keyakinan dan harapan sebenarnya.
Jadi kalau kita lihat ini ya, apakah di tahun 85 tersebut emang negara-negara itu biasanya tarif tertingginya PPOP-nya berapa sih?
Hal ini tidak akan membebankan anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
Biologi kita misalkan dengan olahraga, psikologis kita bagaimana kita apa namanya, mindset kita positif ya dalam menghadapi kehidupan. Lebih.
Dibandingkan dengan kerugian negara yang dia lakukan.
Jadi akumulasi daripada apa yang terjadi minggu lalu.
Jadi ini yang menyebabkan hampir seluruh pasar ya, termasuk di emerging market itu mengalami rally ya.
Tapi itu pengaruhnya ke IHSG kita kecil gitu ya.

Dengan cukup berhasil. Tapi kan tetap ada.
Yang ada cuma bungkusnya tanpa isinya.
Ada nggak dia suruh kami melaporkan apa segala macam?
Proses pengangkutan sampah sudah dimulai sejak pagi hingga sore.
Mas Huda, apakah Anda mendengar suara saya dengan baik?
Telepon Pak Lembong, ada yang rindu rupanya.
Soalnya kan kalau misal belok juga, ini otot perut kan juga harus nahan kan.
Memang secara sejarah tentu ikon dari FFI tahun ini adalah Miss Rukiah.
Kemudian juga mungkin berlanjut menggunakan MRT dan juga ada Transjakarta.
Dan seperti yang dijelaskan oleh Dr. Skinner.
Karena uji kelayakan saat itu membuktikan kalau konsorsium BUMN itu kuat untuk mendanai dan meminjam dari kreditur Tiongkok.
Jadi ini menjadi suatu tantangan tersendiri dan suatu daya tarik bagi para hacker sebenarnya.
Dan setiap potongan kerang kemudian diberi lapisan resin.
Thank you banyak ya kok. Kita foto dulu kok. Oke.
Berbagai kerajinan dihasilkan mulai dari model huruf dan angka, beragam hiasan dinding, hingga furnitur seperti lemari dan meja.
Dalam sehari, angkringan di tempat ini menyediakan sekitar 200 sate kulit.
Wisata luar angkasa, ya boleh juga.
Saya kurangin sedikit pun. Ketika dari
Nah, itu dan di Cina sendiri pun kan memang hampir 60% itu ya.
Bisa menghasilkan dan bisa saving.